Ya, walaupun film Hidden Figures merajai tangga box office, namun pendapatannya belum mampu menembus 1 miliar dolar Amerika.
Seperti film-film berikut yang akan saya sampaikan ke Anda.
Film-film Hollywood ini merajai penjualan tiket bioskop di seluruh dunia dengan menembus pendapatan hingga di atas 1 miliar dolar Amerika.
Apa saja film Hollywood yang menguasai pasar dunia?
Kami akan bahasnya untuk Anda dalam film Hollywood berpendapatan fantastis.
Kita lihat yang pertama, ini adalah film Hollywood dengan pendapatan kotor tertinggi sepanjang sejarah.
Yang pertama adalah Avatar yang dirilis tahun 2009 dengan pendapatan mencapai hampir 2,8 miliar dolar Amerika di seluruh dunia atau setara dengan 37,36 triliun rupiah.
Film Avatar ini dirilis pada tahun 2009 dengan sutradara James Cameron.
Sebenarnya ide awal dari film Avatar ini diambil pada tahun seribu sembilan ratus.
Namun karena kecanggihan teknologi.
Pada saat itu belum mampu membuat film Avatar dengan makhluk-makhluk biru dan dalam bentuk tiga dimensi.
Akhirnya baru bisa dimulai produksi film dari Avatar ini pada tahun dua ribu.
Memakan waktu produksi sebanyak 4 tahun dan akhirnya baru bisa dirilis pada tahun 2000.
Untuk budget secara ofisial dari film Avatar yang dirilis pada tahun 2009 ini di angka 237 juta dolar Amerika.
Sehingga setengah dari pendapatan kotornya ini bisa masuk ke studio studio film di Hollywood.
Dan untuk sequelnya sendiri dari film Avatar akan dirilis pada bulan Desember 2000.
Kita lihat apakah juga mampu menembus.
Atau mungkin bahkan melewati.
Pendapatan kotor dari film yang pertama, Avatar.
Kemudian yang kedua adalah film yang sangat bersejarah.
Bisa dikatakan seperti itu Titanic yang rilis pada tahun 1997 dengan total pendapatan di angka 2,19 miliar rupiah.
Dan ini tentunya diperankan siapa lagi?
Bukan Leonardo DiCaprio dan juga Kate Winslet.
Disutradari kembali oleh James Cameron.
Sehingga sutradara James Cameron ini memiliki dua film yang memiliki pendapatan tertinggi sepanjang sejarah film Hollywood.
Film dengan budget untuk Titanic ini termahal pada masanya itu di angka 200 juta dolar Amerika.
Dan berhasil mendapatkan total pendapatan di seluruh dunia hampir 2,2 miliar rupiah.
Kita bergeser ke film selanjutnya.
Yaitu ini yang paling baru di 2015 itu Star Wars The Force Awakens.
Untuk tahun 2015 sendiri ada 5 film, 4 film maksud saya yang masuk ke jajaran film-film Hollywood yang tembus 1 miliar dolar Amerika.
Ini disutradari oleh J.J. Abrams dengan pendapatan 2,7 miliar rupiah atau setara dengan 27,7 triliun rupiah.
Dan dirilis pada tahun 2015, tahun yang paling banyak filmnya untuk menembus angka 1 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk pendapatan bersihnya diperkirakan mencapai 780 juta dolar Amerika.
Untuk film selanjutnya, film keempat yang menembus 1 miliar dolar Amerika adalah film Jurassic World. Kembali di tahun 2015 sama seperti The Force Awakens tadi, kemudian dengan total pendapatan 1,67 miliar dolar Amerika atau setara dengan 22,37 triliun rupiah. Disutradarai untuk film Jurassic Park ini, Jurassic World maksud saya.
kembali di tahun dua ribu lima belas
Akhir pekan terbesar lebih dari 500 juta dolar Amerika dalam satu pekan saja. Walaupun memang untuk total pendapatan bersihnya.
Masih di urutan keempat. Kemudian selanjutnya The Avengers yang dirilis pada tahun 2000.
Ini mendapatkan total pendapatan kotor di seluruh dunia mencapai 1,52 miliar dolar Amerika atau setara sebesar 20,33 triliun rupiah.
Disutradarai oleh Joss Whedon.
Dan ini merupakan film ke-6 dari seri Marvel Universe.
Selanjutnya ke film balapan.
Ataupun juga disebut dengan Furious 7.
Yang juga merupakan film terakhir dari.
Aktor utamanya yaitu Paul Walker yang meninggal dunia karena kecelakaan.
Disutradarai oleh James Wan.
Total pendapatannya setara dengan 20,3 triliun rupiah atau 1,52 miliar rupiah.
Sementara untuk Furious 7 ini kembali merupakan film terakhir yang diperankan oleh Paul Walker.
Yaitu aktor utamanya yang meninggal dunia karena kecelakaan.
Dan di 5 hari pertama rilis.
Ini hampir mendapatkan pendapatannya 400 juta dolar Amerika.
Dan juga merupakan urutan kelima.
Untuk 5 hari rilis.
Film terbesar sepanjang sejarah Hollywood.
Kemudian yang selanjutnya adalah The Avengers.
Ini adalah kembali keluaran Marvel.
Avengers, tapi untuk yang sequelnya itu Age of Ultron.
Yang merupakan sequel dari The Avengers.
Dengan total pendapatan 1,41 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan hampir 19 triliun rupiah.
Disutradarai oleh Joss Whedon.
Dan sequel selanjutnya dari Avengers ini diperkirakan akan rilis pada 4 Mei 2018 tahun depan.
Kita lihat lagi apakah sequel dari Avengers ini akan mampu menembus 1 miliar dolar Amerika.
Untuk pendapatan kotornya di seluruh dunia.
Dan yang terakhir adalah film Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2.
Ini tentang film para magician atau juga para witch di Inggris.
Yang dirilis pada tahun 2000.
Dengan total pendapatannya 1,34 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan hampir 18 triliun rupiah.
Disutradarai oleh David Yates.
Dan juga merupakan kita semua tahu, mungkin Anda juga mungkin lebih suka bukunya.
Film dari Harry Potter ini merupakan film yang berdasarkan dari novel milik penulis J.K. Rowling.